Pemirsa, teka-teki penyebab retaknya rumah tangga Ahok dan Veronica sempat jadi viral di media sosial.
Dugaan perselingkuhan pun menjadi perbincangan dan telah dikonfirmasi adik sekaligus kuasa hukum Ahok, Fifi Lety Indra.
Yang menyebut perceraian Ahok disebabkan oleh orang ketiga.
Kabar tentang gugatan cerai yang dilayangkan mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Terhadap Veronica Tan awal Januari lalu menimbulkan pertanyaan di kalangan masyarakat dan warganet.
Alasan yang mendasari perceraian tersebut menjadi topik yang viral di media sosial seperti Twitter, Facebook, dan YouTube.
Berbagai spekulasi bermunculan, mulai dari alasan politis hingga perselingkuhan.
Perselingkuhan yang diduga dilakukan Veronica dengan pengusaha bernama Julianto Tio pun ramai diperbincangkan.
Simpang siur kabar ini akhirnya ditanggapi kuasa hukum sekaligus adik Ahok yang mengkonfirmasi dugaan tersebut.
pertanyaan terakhir bagaimana percaya anda dengan percaya ahok yang menyebutkan perceraian tersebut
Vivi bahkan menyatakan Ahok dan anaknya, Shan, pernah mengkonfrontasi Julianto agar tidak berhubungan dengan Vero.
Namun Vivi menyebut usaha keduanya kala itu tidak berhasil.
Sampai-sampai Pak Ahok datang dan memohon loh. Dan bukan cuma Pak Ahok yang memohon, anaknya juga.
Sejak kasus ini muncul, baik pihak Veronica maupun Yulianto memilih bungkam.
Situs yang berhubungan dengan usaha milik Julanto dan kantornya di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara pun.
Sementara itu, Veronica memilih tidak hadir dalam persidangan cerai yang diadakan di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Tuhan, terima kasih atas semua yang telah terjadi.